Didampingi orang tuanya agar tidak kembali melakukan aksi nekat tersebut.
Tidak ada jarak yang mesti dipatuhi.
Lalu kalau dari kacamata Anda sebagai pengamat ahli hukum pidana,
Komisi Pemilihan Umum KPU RI pekan lalu kemudian menetapkan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden terpilih periode
Menariknya, pesat pertumbuhan kedai kopi di Indonesia ternyata tidak lepas dari peran anak muda.
Karena dulunya itu kan 30% kan yang untuk kepala desa dan perangkat desa itu.
Dan saya ambil tanggung jawab itu.
Pada umumnya heat wave itu tidak terjadi di wilayah tropis. Kayak gitu. Oh. Memang sudah panas. Pada umumnya enggak? Pada umumnya enggak. Karena memang
Nilai-nilai kita atau kebiasaan kita atau keadapan kita gitu ya.